Ya, Pak Jokowi mentor saya.
Dalam pemerintahan. Ya, saya kira siap. Silakan. Mas Ito, saya Yunus dari RRSID, Mas izin bertanya di hari Jumat besok lagi penjajakan atau yang baru mau penjajakan gitu. Itu satu. Terus yang kedua Mas, tadi juga disinggung proposal perdamaian Ukraina Rusia yang ditolak oleh Pak Prabowo. Apakah itu bisa dianggap menjadi gitu? Terima kasih. Baik, terima kasih.
Pak Ganjar bersikap, nggak akan terjadi kekeliruan.
Ada penolakan proposal itu nggak ada nanti.
Karena ini mengakar dalam tradisi bangsa.
Buat Pak Jokowi menegaskan.
Bahwa itu bukan dari presiden.
Ini kan sudah sangat clear.
Penjelasan dari Bapak Presiden tersebut.
Dan semuanya harus satu nafas.
Dengan kebijakan Bapak Presiden.
Tidak boleh ada yang berbeda.
Silakan yang